Senternya di sini. Oke, siap.
Warga dan pengguna Jalan Raya Pahlawan.
Kelurahan Kebonsari Kulon, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Dihebohkan oleh kejadian bocah terjebak di dalam mobil.
Dengan pintu terkunci pada Jumat malam.
Bocah tersebut diketahui bernama Cindi berusia 3 tahun.
Selama hampir satu jam, baik tukang kunci maupun regu pemadam kebakaran.
Kesulitan membuka kunci pintu minibus warna putih itu.
Cindi yang tertidur pulas di dalam mobil pun terbangun.
Dan oleh ibu serta neneknya dari luar diminta membuka kunci pintu.
Ia pun berhasil membuka pintu dan langsung dibawa keluar oleh keluarganya.
Untunglah bocah yang terjebak di dalam tersebut selamat.
Dan tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.